Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio.
Berjanji akan memajukan pelaku usaha di berbagai destinasi wisata di tanah air.
Ini merupakan bagian dari upaya meningkatkan perekonomian masyarakat.
Hal ini disampaikan Wishnutama usai acara serah terima jabatan.
Dari Menteri Pariwisata sebelumnya Arief Yahya.
Di Gedung Sapta Pesona, Jakarta, Rabu siang.
Wishnutama akan melanjutkan apa yang sudah dikerjakan pendahulunya.
Dengan memperbaiki dan mempercepat berbagai program.
Serta menambahkan ide dan pemikiran baru.
Menurut Wishnutama, memberdayakan para pelaku usaha di destinasi wisata.
Akan mengangkat taraf hidup masyarakat dan menambah pemasukan negara.
Jadi mungkin ini bagian daripada approach kreativitas.
Jadi bagaimana ada di salah satu negara gitu ya.
Justru tidak ada restoran bahkan memberdayakan orang makan di rumah penduduk.
Itu juga memperbaiki kualitas masakannya dan lain sebagainya.
Sehingga itu bisa jadi salah satu idea.
Tidak melulu harus kita bersaing infrastruktur.
Karena uniqueness dalam pariwisata itu juga menarik.
Karena orang yang selama hidupnya atau setiap hari merasakan infrastruktur yang bagus.
Tentu mereka ingin merasakan experience yang berbeda.
Itu yang harus bisa kita tawarkan.
Karena liburan itu menurut saya merasakan sesuatu yang berbeda.
Daripada yang rutin yang dia lakukan.
karena itu apa yang bisa kita tawarkan